Saya sudah bersama ekonom senior yang pernah menjadi Gubernur Bank Indonesia periode
Serta Menteri Muda Perdagangan era Presiden Soeharto, Profesor Soedradjad Djiwandono.
Long time no see. Oh my God. Saya
Terakhir saya wawancara Prof. Dradjad itu rasanya 23 tahun yang lalu, Prof. 23.
Kalau nggak 2000, 2001 lah.
Tapi kan mensyukuri pasang surut kehidupan.
Kehidupan memang seperti itu ya.
Kalau pasang terus kan nggak.
Sekarang kalau boleh tahu umur berapa, Prof, tahun ini, Prof?
Saya 85, tapi nanti Agustus nanti menjadi
Dan masih Prof suka mengirim artikel tulisan Prof Derajat di media asing, di Kompas.
Itu apa ya, menulis itu suatu passion ya.
Itu apa maksud daripada nulis sebetulnya.
Saya merasa terhormat sekali Prof. Drajat bisa datang ke Kompas TV berbincang di program Rose.
Rasanya penting untuk mendengar pengalaman Profesor Sudrajat Djiwandono.
Lalu menjadi menteri muda dan kemudian menjadi gubernur Bank Indonesia.
Prof, tapi kenapa waktu itu Prof 98 lama tidak ada di Indonesia?
Jadi memang ya itu tadilah pasang surut ya.
Saya menjadi Gubernur Bank Indonesia.
Dan ini yang menyebabkan ya harus.
Putar otak boleh dikatakan berapa bulan gitu.
Hampir tidur di kantor sebetulnya.
Bersama dengan teman-teman dekat.
Untuk ya merekayasa bagaimana supaya kita apa ya bisa selamat dari badai yang.
Sebagaimana diketahui kan dimulainya dari serangan terhadap Thai Bath.
Yang diserang oleh spekulan menjadi sangat melemah.
Tapi cepat sekali setelah Taibas kena, terus merembet ke negara tetangga ya.
Bahkan Singapore dollar yang lebih kuat dari kita juga terkena.
Ringgit Malaysia, dan tentu saja rupiah.
Kita dalam beberapa bulan.
Rupiah terdepresiasi beberapa puluh persen.
Jadi ya sebagai gubernur bank sentral memang sangat grogi rasanya.
Karena melihat penurunan dari cadangan yang kita miliki.
Padahal salah satu amanah yang harus dipegang oleh Bank Indonesia adalah.
cadangan devisa negara tersebut.
Itulah yang membuat tahun itu menjadi tahun yang sangat apa ya.
Penuh cobaan bagi saya dan beberapa rekan.
Perlu diingat pada waktu itu bank sentral masih di bawah pemerintah ya, Prof.
Bahwa pada waktu itu benar.
Sentral belum mempunyai status independen ya.
Status independen baru diperoleh pada waktu kepresidenannya dari Bapak Profesor Habibie ya.
Karena itu gubernur bank sentral juga diberi jabatan sebagai menteri negara.
Karena di dalam sistem kabinet yang presidensial.
Presiden boleh mengangkat atau memecat anggota kabinetnya sebagai pembantu presiden, pembantu perdana menteri.
Maka rupanya apa yang saya lakukan bersama teman untuk menyelamatkan perbankan kita.
Kapitalnya kurang dari persyaratan harus kita tutup.
Waktu itu ada sejumlah 16 bank.
Yang kekurang peruntungan saya.
Adalah tiga dari bank tadi.
Kebetulan milik keluarga presiden.
Bank Jakarta itu miliknya Pak Probosutedjo, adik beliau.
Bank Andromeda itu 25% miliknya Bambang Tri, putra presiden.
Bank Industri 12,5% miliknya Titiek Prabowo yang sebetulnya juga adalah ipar saya pada waktu itu. Ada.
Memang tidak pernah dikatakan secara resmi.
Pada waktu saya dipanggil Bapak Presiden, saya kira tanggal 11 Februari tahun 98.
Saya hanya diberitahu, saya ingin mengucapkan terima kasih pada saudara yang telah bekerja untuk saya selama hampir 10 tahun.
Dipanggil hanya berdua seperti ini.
Terima kasih sudah bekerja, tetapi saya sedang menyusun kabinet dan saya akan mengganti saudara.
Itu aja yang jadi ya saya tidak hanya sopan santunnya, tapi memang saya merasa beruntung diberi kesempatan yang demikian besar.
Memimpin Bank Indonesia di tengah krisis yang tak pernah terjadi sepanjang sejarah Republik, Prof.
Saya mengatakan saya juga terima kasih telah dipercaya.
Demikian lama untuk membantu Bapak gitu. Dan saya masih mengatakan saya mohon maaf bahwa masalah masih belum selesai.
Bahkan pada waktu itu demonstran pun mengancam untuk berkemah di halaman Bank Indonesia gitu ya.
Tapi bagi saya sendiri ya sedih ya sedih ya.
Ya karena diberhentikan dari.
Jabatan yang saya sangat.
Saya ini orang dididik.
Secara formal sebagai doktor.
Sangat erat kaitannya dengan permasalahan ini.
Sesuatu yang baik untuk menjaga.
Kejatuhan yang lebih dalam lagi.
Kerugiannya akan lebih besar lagi.
Orang ketika Prof Derajat itu.
Diberhentikan oleh Presiden Soeharto sebelum
Masa jabatan berakhir. Berapa minggu?
Kasak kusuknya pada waktu itu karena.
Prof. Derajat sebagai gubernur BI waktu itu.
Menutup bank-bank yang dianggap bermasalah.
Dan itu kebetulan milik
Seorang politikus yang ulung ya.
Ya, secara resminya nggak pernah mengatakan itu ya.
Setuju dengan apa yang saya lakukan.
Keputusan saya itu tidak dirubah.
Hanya saya diberhentikan gitu ya.
Sebenarnya kalau ditanya lebih lanjut.
Ya nggak ada alasannya sebetulnya.